Udah kok gak kenapa-napa kok, santai aja.
Jadi lo dari tadi cuma drama doang.
Aduh Rin, gue khawatir banget tau.
Gue takut lo sampai kayak geger otak.
Udah, gak usah lebay ya, Bel.
Nih ya, yang gue pikirin itu gimana.
Aku takut banget gimana.
Besok bakal berkoar-koar dan bilang.
Kepala aku pusing banget nih.
Ini semua gara-gara kalian.
Lu percaya gitu sama dia? Hah?
Dia tuh pura-pura sakit, tau gak?
Ada gak sih botol kecap?
Mendingan pulang nih, udah malem.

Kayaknya Rara belum siap deh.
Kalau minggu depan.
Rara harus tunangan.
Apalagi itu di acara.
Ulang tahunnya Rara.
Rara kan masih sekolah nih, Pak ya.
Belum lulus juga.
Lebih baik mending.
Tunangannya pas Rara udah lulus.
Papa gak bisa bertahan lama.
Untuk ngejagain kamu, sayang.
Kan kamu tahu sendiri sekarang kondisi papa.
Sakit jantungnya papa ini.
Udah sering kumat.
Ya, dan kapan saja.
Papa tuh harus yakin.
Papa sudah pikirin masalah ini dengan baik, Ra.
Kamu nurut kemauan.
Ini demi papa, sayang.
Kamu nurut kan?
Sebesar itu rasa sayangnya Rara ke papanya.
Rara kelihatan takut banget kehilangan papanya.
Sampai mau ngelakuin apa aja demi papanya.
Dan itu artinya.
Kalau gue minta Rara ngelakuin sesuatu demi papanya.
Fer, nanti kamu juga bantu ya.
Untuk persiapan acara pesta ini.
Pasti pengen banget gue bisa dihukum dan dikeluarkan dari sekolah.
Gue tau, lo pasti kecewa banget sama kejadian yang tadi itu.
Gue gak akan pernah capek untuk cari bukti bahwa lo sebenarnya gak bersalah.
Semua yang dia lakuin itu adalah dramanya dia karena dia gak suka sama lo.
Lagi-lagi botol kecap bisa bikin perasaan gue jadi lebih tenang dan selalu percaya sama gue.
Makasih ya botol kecap, lo udah percaya sama gue.
Semua udah bantuin gue tadi.
Jangankan di DO dari sekolah.
Mau di DO dari bumi aja gue siap kok, gue rela.
Yang penting gue bisa berdua terus sama lo.
Biar gimana pun, gue ada andil dalam kebencian Arin sama kerupuk kulit.
Gue benar-benar harus bantu kerupuk kulit buat buktiin kalau dia itu nggak bersalah.
Udah kok gak kenapa-napa kok, santai aja.
Jadi lo dari tadi cuma drama doang.
Aduh Rin, gue khawatir banget tau.
Gue takut lo sampai kayak geger otak atau amnesia.
Udah.
Gak usah lebay ya, Bel.
Nih ya, yang gue pikirin itu gimana gue besok, Bella.
Mi, aku gimana nih Mi besok Mi?
Aku takut banget gimana kalau Michelle sama Rifki besok bakal berkoar-koar.
Dan bilang kalau aku tuh udah baik baik aja.
Mi, yang ada aku bakal dihujat balik sama anak-anak satu sekolah, Mi.
Ya Mi, tapi kan nanti kalau mereka nggak punya bukti apa pun.
Saran Mami, sebaiknya besok kamu masuk sekolah.
Dan katakan kalau kondisi kamu sudah mulai membaik.
Jangan sampai Rifki dan Michelle menyebar hoax tentang kamu.
Ya udah deh kalau gitu aku bakal ikutin saran Mami.
Bella, kok kamu masih di sini aja?
Tadi Arin nyuruh saya nginep di sini, Tante.
Aduh, Bel, udah deh lo pulang aja, gue udah gak mood ya.
Udah lo pulang aja.
Ih, ngeselin banget sih si Arin.
Tadi aja dia maksa-maksa gue ke rumahnya.
Sekarang malah gue disuruh pulang.
Vero, lo tuh kenapa sih?
Lo kenapa pakai acara bohong sama papa kayak tadi?
Lo tau gak? Gara-gara lo, papa jadi punya ide buat bikin acara tunangan segala, tau gak?
Aku juga gak kepikiran kalau papa kamu bakal ngelakuin hal itu.
Karena omongan aku yang tadi.
Vero, lo tau sendiri kan, gue tuh belum siap banget kalau semua orang tahu tentang perjodohan kita.
Aku juga gak ada maksud untuk semua orang tahu tentang hubungan kita.
Terus gimana caranya?
Gue gak tahu, Vero.
Dan gue gak mau tahu juga gimana caranya lo harus temuin caranya.
Sementara ini adalah hal yang paling gua harapin terjadi dalam waktu dekat, Ra.
Dengan begitu, gak akan ada lagi orang yang bisa rebut lo dari gue.
Masa udah setengah jam gue nunggu gak bisa-bisa.
Aplikasinya error atau gimana sih ini?
Aduh, kalau gini kan gue telat.
Mau ngapain lo ke sini?
Nona pasti kesal toh?
Tunggu ojol tapi tidak datang-datang.
Beta sengaja datang ke sini itu dengan senang hati mau jemput nona.
Karena beta tidak mau sekali nona punya mood itu.
Pagi-pagi lagi sudah hancur.
Karena nanti hari-hari nona itu jadi kelabu toh.
Gak, gue mau naik taksi aja.
Kalau ada taksi, pasti nona sudah naik dari tadi toh.
Sekarang lebih baik nona naik beta punya motor saja.
Beta akan antar nona manis ini dengan sangat berhati-hati.
Sebenarnya gue masih kesel banget sih sama Nadif.
Tapi kalau gue tolak, ntar gue malah telat dong.
Nona yakin tidak mau?
Oh ya sudah, kalau begitu beta.
tunggu tunggu tunggu
Tuh.
Tapi lo gak usah kegeeran dulu.
Gue cuma mau karena ojol nggak dapet dapet dari tadi.
Nona, apa pun alasan Nona, beta akan sangat memahami itu.
Sebetulnya ini misi yang menyiksa ya.
Beta punya senyuman terasa sia-sia diberikan sama perempuan anak IPA ini.
Bisa celaka toh kalau dia baper benaran sama beta.